Kita beralih ke informasi lainnya, kasus hilangnya uang 20 miliar dari tabungan atlet e-sport Winda Lunardi menemui titik terang.
Polisi menetapkan Business Manager Bank Cabang Cipulir, Jakarta Selatan sebagai tersangka.
Dalam konferensi pers di Bareskrim pada Kamis siang tadi, Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Awi Setiyono menyebutkan kerugian korban mencapai 22 miliar 897 juta rupiah.
Modus tersangka berinisial AT ialah menarik uang tanpa persetujuan dari pemilik rekening dan uang tersebut kemudian ditransfer ke teman-teman tersangka untuk diputarkan kembali sehingga bisa menghasilkan keuntungan.
Polisi telah memeriksa 23 saksi termasuk karyawan bank dan saat ini polisi sedang melakukan penelusuran aset dan aliran dana.
Polisi sendiri telah menyita aset berupa mobil, tanah, dan bangunan.
Rencana tindak lanjut, penyidik akan melaksanakan pemeriksaan tambahan terhadap tersangka yang kebetulan yang bersangkutan juga masih dipertanggungjawabkan terkait perbuatannya yang sama tapi LP lain di Polda Metro Jaya dan saat ini sedang berada di tahanan Kejaksaan Negeri Tangerang.
Sebelumnya Winda Lunardi mengatakan uang miliaran
Tersebut merupakan hasil tabungannya bersama sang ibu sejak tahun 2015 lalu.
Ia mengaku tak mengetahui persis penyebab raibnya uang tabungan karena selama ini dirinya selalu menerima laporan rekening koran yang dikirim pihak bank seolah-olah uangnya masih utuh.
Namun saat hendak diambil, dirinya terkejut mengetahui saldo tabungannya tersisa Rp400.000.